Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Setelah lama tidak berfungsi, halte bus Transjakarta CSW Jakarta Selatan.
Akhirnya akan dapat dinikmati oleh masyarakat.
Jembatan layang yang terintegrasi dengan stasiun MRT akan segera dibangun.
Dan ditargetkan selesai dalam 6 bulan mendatang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan melakukan peletakan batu pertama.
Pembangunan prasarana halte BRT dan stasiun MRT Simpang CSW Rabu pagi.
Skybridge atau jembatan layang yang dibangun nantinya akan menghubungkan.
Halte bus Transjakarta CSW Koridor 13 dengan stasiun MRT ASEAN.
Proyek ini bertujuan mengintegrasi moda transportasi di Jakarta.
Tapi selama ini perencanaan dan pembangunannya tidak memasukkan satu kata.
Integrasi. Sehingga ketika dibangun.
Dia bekerja sebagai unit sendiri-sendiri, padahal keduanya ada dalam satu badan yang sama.
Yaitu Badan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Karena itulah melihat kenyataan itu.
Kita menggariskan bahwa semua transportasi umum di Jakarta harus bisa menjawab tantangan integrasi.
Dari mana saja ke mana saja tersambungkan.
Sebelumnya halte CSW untuk rute Ciledug Tendean ini belum berfungsi sejak 2017.
Hal ini terjadi karena kesulitan akses yang mengharuskan penumpang naik 117 anak tangga setinggi 24 meter.
Dengan Skybridge ini, nantinya penumpang cukup menggunakan eskalator dari stasiun MRT ASEAN.
Inilah pembangunan fasilitas fase 1 yang ditargetkan selesai pada Agustus 2020 dengan biaya 30 miliar rupiah.
Itu menelan biaya 30.
Miliar untuk fase 1 sampai dengan bulan Agustus tersebut, yang nanti bisa dilihat gambarnya. Fase 1 itu akan menghubungkan.
Sudah antara kedua stasiun ini dengan sebuah bentuk setengah lingkaran.
Namun pekerjaan ini secara total akan bisa dilakukan sampai dengan dua fase.
Yang akan memakan biaya sekitar 55 miliar dan kita lihat, kita upayakan semaksimal mungkin.
Pembangunan Skybridge ini juga untuk memfasilitasi.
Mobilitas warga dan mewujudkan transportasi ramah anak, lansia, serta penyandang disabilitas.